Fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizki wa taubatan.
Qoblal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawin.
Maaf Lindu Aji, aku cuma bercanda. Sedang apa kamu di sini? Aku sedang mau pergi ke daerah.
Kulon, pengemban tugas dari guruku Kiai Ageng Sultan Agung. Bagus kalau kayak gitu. Aku
Juga mau pulang. Kita searah, kita bisa sama-sama. Kamu tidak keberatan, Pitaloka? Sama sekali tidak.
Lindu Aji. Jurus yang kamu gunakan, aku tahu semuanya. Jurus Japar Menyambar, jurus tali paksi,
Guruku Kiai Jabat.
Yang tadi kamu sebutkan aku peroleh.
Dari panutanku, Kiai.
Sukmajati. Oh, pantes.
Kiai Sukmajati.
Dia adalah kakak kandung.
Dari guruku. Kiai Dharmajati.
Beliau bermukim di
Losari? Iya. Kalau begitu kamu masih adik seperguruanku, Pitaloka.
ilmu yang tadi kamu sebutkan aku peroleh dari

Kan Bunda tenang di sana. Bunda. Bunda. A'udzubillahi minasyaitonirrajim.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka.
Salamatan fid din wa afiatan.
Wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizki.
Wa taubatan qoblal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan.
Ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi syakaratil maut.
Wan najata.
Nari wal.
Illa hisab. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa.
Minal.
Dunya hasanah wa fil akhirati.
Walhamdulillahi.
Lindu.
Aji, akhirnya kamu datang juga.
Kamu harus menjadi milikku.
Aku harus singkirkan dia.
Hongrep sirep biar.
Kenapa jadi begini?
Jangan, Mayang Sari.
Jika kau merusak mutiara yang seelok ini.
Kalau hal itu bisa membuatmu berpaling dariku.
Maka aku tidak sayang.
Selaksa wanita di hadapanku.
Hanya kau yang aku puja, Mayang Sari.
Dasar kamu tukang merayu.
Tapi kamu jangan cemburu kalau aku mengambil pemuda tampan itu.
Rupanya kau belum bisa melupakan pemuda itu.
Kau apakan adikku?
Jadi perempuan ini adik.
Kekasih atau bukan, itu bukan urusan.
Dulu kamu hampir mencelakaiku.
Dan sekarang adikku.
Kalian tidak boleh pergi ke mana-mana.
Hei anak muda.
Kalian sudah lancang memasuki wilayah kami.
Dan sekarang juga.
Kalian berdua harus ditangkap.
Ini wilayah Mataram.
Siapa pun boleh masuk wilayah ini.
Justru kalian yang harus dipertanyakan.
Siapakah kalian mengaku-ngaku sebagai penguasa di wilayah
kalian harus dipertanyakan
kalian harus dipertanyakan
Apa kalian seorang Demang?
Jika kalian mengangkat diri kalian sebagai penguasa secara tidak sah.
Kalian berdualah sebagai pengacaunya.
Banyak bicara anak ini.
Memang dia tampan.
Tapi dia terlalu banyak bicara.
Syukur Lindu Aji.
Tidak usah ladenin mereka.
Kita ketemu lagi, Senopati.
Ternyata kalian pengkhianat.
Kalian yang membela Belanda.
What?